Seringkali anak-anak sulit untuk diajak berolahraga, terlebih olahraga gimnastik seperti senam.
Lain halnya jika anak-anak bertemu dengan trampolin, dengan suka hati mereka meloncat-loncat di atas alat yang sesungguhnya merupakan alat bantu olahraga ini.
Tidak hanya anak-anak, orang dewasa pun bisa memanfaatkan trampolin sebagai sarana olahraga.
Seperti yang terlihat di Bounce Street, wahana bermain trampolin di Kelapa Gading, Jakarta Pusat.
Badan saya terasa lebih fresh gitu ya, dan juga berat badan dapat turun gitu, kalorinya berkurang gitu.
Yang aku rasain sih tubuh aku jadi seger ya. Terus selain itu aku juga happy, juga happy.
Karena memang ini juga bisa jadi sarana quality time buat keluarga. Aku sama adik-adik aku ke sini, sama mama papa aku juga.
Terus ya menurut aku ini balance sih buat hati happy dan juga badan juga jadi segar.
Karena obat yang manjur itu hati yang gembira.
Menurut Michael Triangto, spesialis kedokteran olahraga, bermain trampolin berguna untuk melatih otot-otot tubuh dan melatih keseimbangan.
Bahkan berolahraga di atas trampolin dapat meminimalisir risiko cedera.
Kalau kita lihat ada orang yang berat badannya 80 kilo, dia berlari-berlari tapi lututnya kemudian sakit.
Benturan pada saat dia berlari di jalan raya tadi itu adalah 4 kali berat badan dari yang dimiliki saat itu.
Kalau berat badan 80 kilo, 320 kilo.
Dia akan terhantam terus, sehingga lututnya menjadi sakit.
Dia mendapatkan kebugaran.
Jantung parunya, tapi lututnya menjadi sakit.
Nah, dengan dia berlari di tempat atau dia lompat-lompat di atas trampolin, dia dapat berlatih aerobik yang kira-kira mirip.
Namun dengan benturan yang hampir nol.
Nah, dengan demikian kita dapat memberikan suatu penyelesaian yang lebih baik.

Dilakukan American Council on Exercise menunjukkan bahwa bermain trampolin menggerakkan lebih banyak otot tubuh ketimbang berlari.
Penelitian tersebut juga menyimpulkan bahwa seseorang yang melompat di atas trampolin menghabiskan energi yang sama besar seperti orang berlari.
Namun dengan beban yang lebih ringan pada tubuh mereka.
Indah Fatani, Jakarta.